Lagi-lagi praktik penipuan proyek fiktif perumahan syariah terbongkar.
Kali ini, Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Surabaya.
Menangkap seorang tersangka pemilik proyek fiktif perumahan syariah.
Alih-alih mendapat properti impian, tanah dan rumah yang dijanjikan tersangka.
Di Desa Kalanganyar, Kecamatan Sedati, Kabupaten Sidoarjo, bukan milik tersangka.
Untuk meyakinkan korbannya, tersangka nekat mencatut nama salah satu ustadz kondang.
Yusuf Mansur di brosurnya dan sempat mengadakan pameran tunggal pada pertengahan.
tapi pada saat itu yusuf mansur tidak hadir
Dari laporan empat korban ke polisi, kerugian korban diperkirakan sekitar 3,4 miliar rupiah.
Polisi masih mengembangkan kasus ini, termasuk berupaya mengamankan aset para korban.
Dan menghubungi Ustadz Yusuf Mansur untuk klarifikasi.
Mansur sebagai motivator.
Di dalam video conference untuk menyatakan bahwa.
Mulsazam ini merupakan bagian dari.
Kelompok bisnis yang akan mengembangkan bisnis di Surabaya.
Dan sampai saat ini kita akan mencoba menghubungi.
Pak Ustadz Yusuf Mansur tentang informasi tentang apa yang dilakukan oleh tersangka ini.
Apakah sepengetahuan beliau atau mungkin nama beliau yang dicaplok oleh si tersangka.
Sementara dalam akun Instagram Yusuf Mansur mengatakan,
Dirinya siap dipanggil Polrestabes Surabaya untuk klarifikasi.
Mansur mengatakan tidak ada keterlibatan dengan tersangka.